Bukan bertujuan menakuti, tapi supaya Anda peduli. Inilah kenyataannya.
Rekaman kamera drone fotografer Ali Fikri ini memperlihatkan suasana pemakaman jenazah.
Pasien COVID-19 di TPU Rorotan, Jakarta Utara. Hingga malam hari, ambulans datang.
Silih berganti dan prosesi pemakaman tidak kunjung usai.
Bahkan akhir Juni lalu, tingginya jumlah jenazah yang akan dimakamkan di Rorotan membuat sejumlah
Jasad pasien COVID-19 terpaksa dititipkan di puskesmas terdekat. Antrean mobil jenazah.
COVID-19 juga terlihat di TPU Padurenan, Kota Bekasi, Jawa Barat. Salah satu petugas pengantar
Jenazah menyebut satu mobil jenazah bisa mengangkut 2 hingga 4 peti jenazah.
Bahkan dalam sehari, mobil bisa 4 kali bolak-balik dari RSUD Kota Bekasi ke TPU ini.
Saya aja dari pagi ini udah dua kali. Dan pertama saya udah bawa dua jenazah, ini juga dua kali lagi.
Mungkin nanti balik lagi ke sana, ke RSUD juga bawa lagi begitu. Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi.
Menyatakan pada Selasa lalu 118 jenazah dimakamkan dengan protokol COVID-19 di TPU Padurenan.

Kemarin itu katanya hampir 118 Satu hari. Satu hari. Itu kasus tertinggi. Tanggal 28 itu.
72 kalau nggak salah. Oke. Berarti total Karena dia kematiannya meningkat, berarti kan luas meter persegi.
Makam masih bertambah. Untuk membantu proses pemakaman, pemerintah Kota Bekasi
Mengerahkan sejumlah alat berat dan menambah 6 unit mobil jenazah.
Kondisi memilukan juga.
Tampak di RSUD Jombang, Jawa Timur. Video yang direkam Selasa lalu memperlihatkan 35 jenazah.
Pasien COVID-19 menunggu untuk dimandikan dan dimakamkan memenuhi lorong rumah sakit. Jadi.
Pasien COVID yang meninggal itu sudah di luar kapasitas kemampuan untuk menangani. Tapi kita
Minta kepada keluarga korban, keluarga jenazah untuk bersabar.
Sekarang yang masih antri menurut informasi ada 13 jenazah.
Sebelumnya, Dinas Perumahan dan Kawasan Permukiman Semarang sempat kewalahan menangani permintaan penggalian liang lahat.
Akibatnya pihak Disperkim meminta Dinas Pekerjaan Umum Semarang membantu mengirimkan alat berat beserta operatornya.
Rata-rata 25 lubang makam digali di Jatisari dengan pemakaian sekitar 10 makam.
Banyaknya pasien COVID-19 yang meninggal di rumah saat menjalani isolasi mandiri juga membuat Pemkot Semarang membentuk tim pemulasaraan jenazah di setiap kecamatan.
Sebab warga khawatir tertular COVID-19 bila memandikan dan memakamkan jenazah pasien positif.
Jumlah jasad yang cukup tinggi menuju tempat pemakaman tidak lepas dari angka positivity rate COVID-19 Pulau Jawa Bali yang cukup tinggi.
Di tingkat provinsi, pelacakan yang dilaporkan masih sangat rendah.
Jauh dari target yang diharapkan, yaitu sekurang-kurangnya 15 kontak erat per kasus.
Hingga Rabu 7 Juli, Indonesia kembali mencatatkan rekor jumlah kasus terkonfirmasi positif dan pasien yang meninggal akibat COVID-19.
Data covid19.go.id mencatat pada Rabu kemarin terjadi penambahan 34.379 kasus positif COVID-19.
Kini kebijaksanaan semua pihak dinanti.
Dengan berdisiplin mematuhi protokol kesehatan dan menahan diri selama pandemi.
Semoga dengan Anda peduli, pandemi segera pergi.
Liputan CNN Indonesia.